Lekat pada pasien TB. Tak sedikit dari mereka juga mendapatkan diskriminasi, bahkan harus kehilangan.
Pekerjaan karena mengidap penyakit menular ini. Hal itulah yang terjadi pada Elprida. Elprida
Merupakan seorang penyintas TB resisten obat. Ia harus menjalani 10 bulan perawatan yang tidak
Mudah. Aduh, rasakan udah kayak mau mati deh. Apalagi obatnya itu kan serem ke kulit. Ini kulit saya.
Udah hitam nih gara-gara itu. Terus telinga, mata, pokoknya beda dari TB yang 6 bulan itu, Kak.
Ibarat pepatah sudah jatuh tertimpa tangga, di tengah perjuangannya melawan TB yang kambuh, Elfrida
Diberhentikan dari pekerjaannya. Elfrida dirumahkan tanpa mendapatkan haknya sebagai pekerja. Ia
Mengaku sempat dijanjikan akan dipekerjakan kembali bila sembuh, namun janji itu tak pernah.
Dan nggak ada dari kantor, nggak ada surat untuk suruh apa namanya berobat dulu.
Sementara nggak ada, cuman cara ngomongnya aja suruh berobat gitu. Nanti kalau udah sembuh total.
Baru balik lagi. Genaplah 10 bulan pengobatan selesai, saya hubungin HRD-nya lagi sama teman saya.
Ternyata kerjaan saya udah diganti dan saya nggak diterima lagi kerja itu karena ada.
Riwayat penyakit, kata gitu. Secara halus saya nggak diterima lagi dan apa namanya?
Pesangon yang saya penggajian cuman dapat itu THR doang satu bulan waktu Natal, menjelang.
Natal, gaji nggak ada. Sampai saya 10 bulan itu dinyatakan sembuh, nggak ada saya dapat pesangon apa-apapun.
Apa pun surat dari kantor pun nggak ada niatan.
apa juga pengobatan disuruh berhenti sebentar enggak ada g harbor dasarkan undang undang nomor
Ayat 2 huruf A dan ayat 3 tentang ketenagakerjaan.
Pekerja dapat mengajukan izin sakit berdasarkan surat keterangan dokter.
Dan pekerja tetap memperoleh upah selama sakit.
Kalau pekerjaannya itu sudah lama, tiba-tiba katakanlah terserang, jadi.
Jadi mempunyai apa, mengalami penyakit yang berkepanjangan.
Itu ada ketentuannya ya, bahwa 4 bulan walaupun dia tidak melakukan, ya tidak melakukan.
Aktivitasnya dia harus digaji full.
Nah, kalau 4 bulan juga tidak ya kunjung sembuh,
Nah, kalau 4 bulan juga tidak kunjung sembuh juga.
Dipotong lagi gajinya, tetap dibayarkan.
Kalau ada diagnosa memang susah disembuhkan.
Baru dia mendapatkan ya, atau baru bisa dilakukan.
Pemutusan hubungan kerja.
Tetapi hak-hak dia PHK tetap harus diperhatikan.
Penyakit tuberkulosis atau TBC adalah salah satu
Dari 10 penyakit paling mematikan di dunia.
Namun, penderitanya masih bisa disembuhkan.
Tuberkulosis itu memang menular.
tidak bisa menularkan
Tapi apabila dia segera diobati,
Maka tidak menjadi menular lagi.
Biasanya kita memberikan waktu 2 minggu.
Setelah dia minum obat, silakan bekerja lagi.
Meski penyakit TBC masih bisa disembuhkan
Dengan perawatan yang tepat.
Stigma dan diskriminasi masih menghantui penderitanya.
Hal ini menjadi beban berat mereka.
Ya banyak sih, dari mulai misalkan si istri yang apa namanya yang sakit gitu.
Dicerai gitu sama suaminya.
Itu kan bentuknya sudah diskriminasi ya.
Sudah tidak akan terus.
Istilahnya ada yang memang apa namanya ya mendapat kekerasan juga.
Karena dianggap mungkin tidak bisa mengurus rumah dengan baik.
Jadi istilahnya kayak PHK tapi secara halus.
Gitu. Itu juga ada beberapa yang terjadi gitu.
Biasanya mungkin dikasih cuti gitu ya untuk berobat.
Gitu. Cuma ya apa namanya, tidak diberitahu gitu sampai kapan gitu cutinya.
Yang dialami Alprida boleh jadi hanya satu dari sekian banyak kasus.
Perampasan hak pekerja akibat menderita TB.
Tidak ada catatan resmi terkait jumlah kasus seperti ini.
Karena diduga para korban takut mendapatkan stigma lebih berat.
Bila melaporkan kasusnya.
Padahal, dukungan moral dan jaminan kesehatan kerja.
Sangat membantu penyembuhan mereka.